Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan akan menerapkan kebijakan baru terkait pembelian minyak goreng curah.
Nantinya masyarakat yang akan membeli minyak goreng seharga Rp14.000 per liter harus menggunakan aplikasi Peduli Lindungi atau menunjukkan nomor induk kependudukan atau NIK.
Dalam keterangan resmi yang diterima oleh cnnindonesia.com, Menko Luhut menyebut pemerintah akan melakukan sosialisasi selama 2 pekan.
Terhitung sejak Senin 27 Juni mendatang.
Nantinya pembelian minyak goreng curah rakyat atau MGCR akan dibatasi maksimal 10 kg untuk satu NIK per hari.
Dengan harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter atau Rp15.500 per kilogram di sejumlah pengecer yang terdaftar.
Penggunaan Peduli Lindungi akan menjadi alat pemantau dan pengawasan di lapangan.
Untuk mitigasi adanya penyelewengan yang bisa menyebabkan kelangkaan.
Dan kenaikan harga minyak goreng.